Baik, sekarang kita masuk ke informasi dari Pilkada DKI Jakarta.
Demi merebut hati warga Jakarta, media sosial dianggap jadi sarana penting bagi ketiga calon DKI.
Satu ini dalam berkampanye dan kini video merupakan format yang paling digandrungi.
Selain mudah dicerna, kini teknologi juga membuat kita mudah mengakses video.
Lalu seperti apa sih gaya ketiga cagup dalam memanfaatkan kanal video di media sosial mereka?
Kita simak liputannya.
Media sosial masih menjadi senjata yang ampuh bagi para cagup DKI 2017 dalam merebut hati warga Jakarta.
Tak hanya Twitter dan Instagram, seiring perkembangan teknologi, kini format video menjadi hal yang lumrah digunakan.
Mudah dicerna, dan tentunya mudah diakses.
Seperti Cagup nomor 1, Agus Harimurti Yudhoyono yang fokus mendokumentasikan kegiatan hariannya dalam kemasan video.

Spontanitas Agus di lapangan dan rangkuman kegiatan disusun rapi dengan judul AHY Daily.
Video minim narasi dan lebih menunjukkan interaksi dengan warga.
Lain halnya dengan calon petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Kumpulan testimoni dari berbagai kalangan mendominasi.
Ragam video yang disajikan di akun Facebook Ahok Jarot dengan judul 2 Menit Kenapa Ahok.
Paling utama yang udah kelihatan dan udah banyak terrealisasi, Ahok itu sekarang bikin banyak RPTRA.
Tak hanya warga biasa, selebritas juga dihadirkan untuk menyampaikan kesan terhadap apa yang telah Ahok capai selama menjadi Gubernur DKI Jakarta.
Tolong tambah lagi tempat seperti ini, Pak Ahok, Pak Djarot. Saya mau melihat lebih banyak tempat seperti ini lagi di Jakarta.
Giwaksono kerap muncul sebagai presenter dalam video-video kampanye calon gubernur nomor 3 Anies Baswedan.
Jakarta ini bukan sekedar bangunan, bukan sekedar infrastruktur fisik. Jakarta ini berisi rakyat.
Berbeda dengan kedua calon lainnya, video yang digarap Anies dan tim terlihat lebih naratif dan terstruktur.
Karena itu kepemimpinannya bukan sekedar Gagasan demi gagasan dikemas apik dengan atmosfer yang dramatis.
Kami akan berpihak pada rakyat kecil.
Beda orang, beda gaya, beda selera. Namun yang pasti, media sosial merupakan titik yang cukup vital untuk warga Jakarta menilai kapasitas tiap-tiap pasangan calon. Kemiskinan di Jakarta jumlahnya ada 300.
Fajar Fadilah, CNN Indonesia.
Itu ada pesan-pesan pastikan kenapa gaya-gayanya berbeda-beda.
Kenapa caranya seperti itu? Pasti ada target-target khusus tuh yang mereka.
Tambah lagi dengan sosial media ini menjangkau publik atau juga calon pemilih jauh lebih murah.
Karena semuanya kan gratis ya, sehingga kreativitas setiap pasangan calon yang kemudian dipertaruhkan di sosial media. Tinggal bagaimana dengan Anda nih.
Apakah hati Anda terbeli atau tidak? Nah, itu terserah oleh Anda sendiri.
Tapi yang paling penting adalah tetap pelajari dan pilih karena satu suara Anda matters untuk Jakarta. Betul.
15 Februari ya kita nantikan, meskipun Jumat ini akan ada debat yang tentu saja juga sangat dinantikan oleh semua warga Jakarta ya.